Pengusaha kafe di Surabaya. Belum 2 minggu usaha kafenya berjalan, namun sebentar lagi harus terbentur dengan aturan pemerintah tentang PPKM level 3 serentak. Pada aturan PPKM level 3, kafe, resto, dan warung kopi akan diberlakukan jam operasional maksimal pukul 9 malam. Pengunjung juga akan dibatasi.
Kapasitas ruangan. Momen hari besar dan akhir tahun ini sebenarnya menjadi harapan baru bagi pengusaha untuk mendapatkan banyak pelanggan. Sebelumnya, pertimbangan Anda untuk membuka usaha di masa pandemi adalah karena melihat situasi COVID-19 di kota Surabaya saat ini yang kian melandai. Namun ia mengaku tetap akan mengikuti aturan.
Pemerintah demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Kan nggak kepikiran waktu masalahnya kan ini orang-orang pada udah serentak vaksin. Terus ya emang gimana, masih apa ya, mengikuti kebijakan pemerintah juga untuk ini pandemik ya. Pertimbangan saya sih awalnya apa ya, lebih menyediakan ini aja sih kayak space, tapi bukan berarti untuk nongkrong bebas gitu ya, tetap mengimbau. Di sini kan juga banyak, maksudnya kita nggak lepas dari yang namanya protokol itu lagi. Pengetatan aturan juga berlaku bagi pengusaha warung kopi. Jam
Operasional yang dibatasi akan berdampak pada pemasukan mereka. Apalagi rata-rata warung kopi di Surabaya buka hingga pukul 12 malam.
Dan pelanggan terbanyak justru di malam hari.
Suwandi, seorang pengusaha warung kopi di daerah Karang.
Menjangan Surabaya mengaku saat ini pengunjung warkop.
Miliknya mulai meningkat seiring dengan kondisi.
COVID di Surabaya yang mulai terkendali.
Sehingga menurutnya aturan PPKM sudah tidak relevan lagi.
Kalau dari sisi kesehatan sesungguhnya.
Yang diperlukan itu kan keadaan sudah landai.
Sesungguhnya kalau PPKM itu tidak perlu, tapi yang perlu itu penajaman tentang prokes sesungguhnya.
Karena dampak PPKM itu sangat berat terhadap sektor ekonomi.
Jika mengacu pada aturan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, saat ini sebagian besar kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur menerapkan PPKM level 2.
Namun jika pada tanggal 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022, pemerintah pusat resmi memberlakukan PPKM level 3 serentak, pemerintah Jatim sudah siap dengan pengetatan kegiatan masyarakat.
Melalui Satgas COVID-19 Jatim, antisipasi lonjakan kasus positif corona pasca Nataru pun telah disiapkan.
Sekarang sudah dipersiapkan untuk pembatasan mobilitas maupun untuk memastikan penegakan protokol kesehatan sudah disiapkan ada 262 posko.
Di Jawa Timur dengan personel sebanyak 16.865 yang nantinya itu akan mengawal proses-proses pembatasan yang nantinya akan dilaksanakan ketika kebijakan PPKM level 3 ini sudah diterapkan.
Masih ada ribuan bed yang harapannya tidak perlu diisi ya ketika tapi nanti kalau misalnya ada kenaikan kasus kita sudah siap.
Hingga penghujung bulan November ini, kasus positif COVID-19 di Jawa Timur masih bertambah.
Tercatat pada 23 November ada penambahan kasus harian sebanyak 44 kasus.
dengan begitu secara kumulatif kasus covid sembilan belas di jawa timur sudah mencapai tiga ratus sembilan puluh sembilan satu ratus delapan puluh satu kasus
99.181 kasus. Memang di
Bandingkan Juli lalu, penambahan kasus ini tergolong kecil.
Namun bukan tidak mungkin kasus bisa melonjak lagi jika masyarakat tidak patuh terhadap protokol kesehatan dan pemerintah tidak serius dalam implementasi kebijakan.